Kamu dengerin tante kan?
Udah dimatiin dari tadi kali.
Eh, kamu bilang dong kalau udah dimatiin. Ah.
Lagian mama asal ambil aja.
Udah kayak gitu aja, mau kayak gimana lagi.
Ampun, combro satu ngarep aja kerjaannya.
Aku gak nangis kok, aku cuma kelilipan doang tadi.
Kamu pasti nangis karena keinget mama ya?
Ya cuma.
Kangen dikit aja sih sama mama.
Terus kenapa harus nangis?
Kalau kamu punya masalah.
Kamu boleh cerita sama papa.
Ya, Papa juga kan mau jadi tempat curhat kamu.
Enggak kok, aku tuh.
Tadi cuma kelilipan doang.
Papa yang mau curhatin sama.
Papa mau curhat apaan sama kamu?
Papa ke sini itu mau ngajak kalian berdua makan di luar, mau nggak?
Ya udah, Papa tunggu depan ya.
Ya udah nanti aku nyusul, aku siap-siap.
Kalau ada masalah.
Kalau lagi sedih.
Dia tuh sedih karena kamu gak pernah curhat sama dia.
udah lah kak

Aku juga gak mau bikin papa jadi khawatir.
Kamu siap-siap ya.
Aku tunggu juga depan ya.
Oke. Ini juga sebenarnya.
Bagus nih buat Sila ke kampus.
Mama, Mama ngapain sih berantakin baju aku dikeluarin semua gini?
Mama cuma mau cari baju yang paling bagus buat besok kamu itu ke kampus.
Karena kamu harus tampil all out.
Biar menarik perhatiannya Boy.
Iya, tapi nggak segininya kali, Ma.
Lagian baju aku kan bagus semua.
Bagus aja gak cukup, sayang.
Kamu harus perfect.
Biar Boy more falling in love with you again, honey.
Iya juga sih.
Ah, tapi mama lebay ah.
Perasaan waktu aku pacaran sama Boy, Mama gak pernah nih bantu-bantuin gini.
Ya kan mama gak tahu kalau Boy itu crazy rich.
Kalau mama tahu dari awal Boy itu anaknya Crazy Rich.
Jangan harap kamu bisa putus dari Boy.
Apalagi kemarin putusnya gara-gara siapa?
Udah deh, Ma, gak usah bahas-bahas Ryan.
Ya jelas harus dibahas.
Karena ternyata Ryan bukan crazy rich.
Orang biasa aja kok.
Kamu dengerin mama.
Kalau kamu sampai jadi sama Boy.
Yang happy bukan cuma mama.
Mama juga gak pusing lagi.
Mikirin kontrakan rumah, cicilan mobil.
Kamu tuh ya tinggal duduk cantik, manis, jadi tuan putri.
Gabung deh sama kaum-kaum sosialita.
Selesai, kamu happy.
Mendingan kamu telepon Boy sekarang.
Udah makan belum?
Eh, ini udah malam ya?
Kamu makan malam pakai apa?
Oh, udah mau tidur.
Ya udah, kamu mimpin aku ya.
Yaudah, yaudah, aku ganti baju dulu.
Besok kamu pakai baju ini ya sayang ke kampus.
Oke, cantik banget nih dia pakai ini, keren pasti.
Hati-hati.
Jangan.
Keren. Ian si anak band.
Lo tau gak? Kalau gue jadi anak band, penontonnya pada bubar.
Wah, setuju, baru mau ngomong gue.
Gak apa-apa Yan, setiap vokalis band itu harus punya ciri khas masing-masing.
Setuju gue. Ciri khasnya adalah fals.
Gimana sih main jatuh mulu?
Gua kasih tau dah.
Gue lagi gak fokus.
Gue tuh lagi mikirin.
Kenapa sih lu?
Ini gara-gara masalah kalung itu.
Itu kalung gue cari-cari tapi gak ketemu-ketemu.
Makanya gue tuh panik banget.
Karena gue gak sesadar itu.
Terus rencana lu gimana, Boy?
Apa nggak sebaiknya lu cari aja tuh kalung ganti buat si Reva?
Setuju banget gue.
Daripada tuh cewek marah-marah terus sama lu.
Ngambek nggak jelas.
Gue sih sebenarnya sempat mikir kayak gitu juga.
Cuman yang gue takutin kalau gue ganti dengan kalung yang baru.
Nanti malah ditolak sama dia.
Rasa takut lu itu karena ditolak kalungnya.
Atau hati lu yang ditolak?
Kita tuh lagi bahas apa.
Malah nyambungnya ke mana.
Ya kalungnya lah yang ditolak.
Orang gue jelas kok gak ada hubungan apa apa sama dia.
Belum move on ternyata teman kita ya.
Siapa yang belum move on?
Ya lu lah, masa Ian.
Gue kasih saran sama lo ya.
Kalau menurut gua, obat patah hati itu ya jatuh cinta lagi.
Lu gak bisa samain semua perempuan kayak Sila.
Doyan yan.
Lu aja dari lahir jomblo.
Gak usah sok tau.
Asal lu tahu ya.
Saran terbaik untuk orang-orang yang.
Jatuh cinta itu dari orang-orang yang jomblo.
Lu bukan ikut bantu nasehatin.
Malah ngedumel aja lu.
Eh, gue bukannya gak mau bantuin lo.
Cuman kalau soal Boy gue gak khawatir.
Yang gue khawatirin itu.
Bisa nggak dapet jodoh.
Tenang aja.
Handphone lo tuh.
Mantan Ayang Beb tuh nelfon.
Gue aja yang ngangkat ya.
Ya siapa tahu aja.
Eh, lu ketinggian, Yan.
Ya terserah lo deh.
Sian gue sama Sila dah.
Kayak bukan suara.
Ya iyalah, bukan suaranya Boy.
Masa kamu gak ngenalin suara aku sih, Beb?
Ini aku iya.
Kalau memang kamu pengen ngomong penting ke Boy.
Ngomong aja ke aku, Beb.
Nanti aku sampein kok ke boy.
Ih, gak mau, gak mau.
Ini dikasih ke Boy nih.
gue sangat muda tau

Hei, kamu juga.
Masih muda, boleh dong tahu. Ih, nggak mau, nggak mau.
Bisa ngamuk-ngamuk dia kalau nggak denger suara lo.
Boy, jangan dingin gitu dong.
Aku kan cuma mau perhatian sama kamu.
Tadi aku sama mama main ke rumah.
Tapi kamu gak ada.
Kamu gak apa-apa kan?
Gue baik-baik aja kok.
Gue makasih untuk perhatiannya.
Tapi lu gak seharusnya kayak gini lagi sama gue.
Gue minta lo harus ingat ya kalau kita udah putus.
Kita gak ada hubungan apa apa lagi.
Jadi menurut gue seperlunya aja, gak perlu lu kayak begini sama gue.
Udah ya, gue mau istirahat dulu.
Boy calon menantu kesayangannya tante.
Tante cuma mau ngasih tahu.
Sila itu setiap hari mikirin kamu loh.
Kamu dengerin tante kan?
Udah dimatiin dari tadi kali.
Eh, kamu bilang dong kalau udah dimatiin. Ah.
Lagian mama asal ambil aja.
Udah kayak gitu aja.
Ampun, combro satu ngarep aja kerjaannya.
Tadi Boy bilang aku gak boleh ganggu dia lagi.
Gak usah nanya-nanya lagi.
Jahat banget ya.
Padahal kan aku cuma sayang banget sama dia.
Aku mau kasih perhatian.
Pokoknya yang kamu lakuin itu udah bener.
Kamu gaspol terus.
Kasih terus perhatian ke Boy.
Kapan lagi kamu bisa balikan pacaran sama anak sultan Sila?
Jangan sampai dia diambil sama perempuan lain.
Mama benar juga sih.
Berarti kalau kayak gitu, aku harus cari cara supaya dapat.
aku mau cari cara